PT Jasa Marga mulai melakukan persiapan menghadapi lonjakan jumlah kendaraan.
Yang akan melintasi jalan tol Trans Jawa pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Persiapan mulai dilakukan Jasa Marga pada 18 Desember.
Karena masyarakat sudah mulai libur dan beberapa warga melakukan perjalanan mudik.
Pada 18 Desember 2022 hingga 4 Januari 2023.
Pihak Jasa Marga memprediksi 2,73 juta kendaraan akan keluar dari Jabotabek melalui 4 gerbang utama.
Yakni Cikatama, Kalitama, Ciawi, dan Cikupa.
Adapun di ruas jalan tol Trans Jawa diperkirakan 667.240 kendaraan akan keluar dari Jakarta melalui gerbang tol Cikampek.
Itu sudah kita antisipasi, Pak ya, dengan kerjasama, dengan koordinasi dengan Korlantas.
Mungkin akan dilakukan beberapa.
Terkait dengan penanganan lalu lintas.
Baik itu kontraflow atau maupun nanti ada pembatasan kendaraan angkutan barang.
Khusus di Jawa Tengah, ruas jalan tol Semarang Solo menjadi fokus perhatian.
Karena sangat rawan terjadi kecelakaan.
Terlebih jalan tol Semarang Solo menjadi titik lelah dan kerap berkabut saat cuaca ekstrim.
Sehingga dapat menutupi pandangan pengguna kendaraan.
Ketika hujan, kurangi kecepatan.
Itu untuk mengurangi resiko.
Bukan berarti tidak genang ada, tapi air itu mengalir.
Mengalir itu perlu proses lah ya.
Kecuali kalau udah tidak hujan masih ada air, itu namanya genangan.
Tapi proses mengalir itu yang masih ada potensi untuk ya aquaplaning lah.
Jasa Marga memperkirakan puncak masa mudik pada libur Natal terjadi pada 23 Desember.
Sedangkan puncak masa mudik pada libur tahun baru terjadi pada 30 Desember 2022.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.